Dengan pemberitaan salah satu majalah. Saya terima kasih.
Inilah bentuk kecintaan Prof kepada kami di Kementerian Investasi dan Satgas untuk membuka.
Yang pertama saya mau sampaikan bahwa pemberitaan di salah satu media.
Yang lewat podcast dan majalah, itu sudah saya melakukan klarifikasi, Pak Haris.
Termasuk saya sudah meladeni bocor halus.
Dan semua tuduhannya itu saya klarifikasi di situ.
Bahkan persepsi mereka terhadap Keppres nomor 1.
Tahun 2021 tentang Satgas Penataan, tentang Satgas Percepatan Investasi.
Yang seolah-olah apa yang tadi disampaikan oleh Pak Haris.
Satgas inilah yang memverifikasi 20.078 IUP.
Akibat bohong itulah kemudian datanya rusak kayak begini.
Karena 2078 IUP bukan ditentukan oleh Satgas berdasarkan Kepres nomor 1.
Tapi 2078 IUP itu adalah betul-betul hasil verifikasi, identifikasi.
Yang dilakukan oleh Menteri ESDM yang notabene-nya kader PDIP.
Kalau itu saya salah, saya siap berhenti dari menteri.
Enggak, saya kira Pak Menteri bukan kader PDIP, Pak.
Karena kalau soal dibilang kader, nanti Bu Sri Mulyani juga dibilang kader, Pak Basuki dibilang kader.
Saya mohon maaf lah, saya dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim, saya cabut kata-kata saya.
Saya mohon maaf Pak Dedi, kalau itu salah. Kita fair, gentle.
Jadi maksud saya adalah, teman-teman, bapak-bapak semua yang terhormat,
Kalau saya salah, saya akan pertanggungjawabkan itu. Saya fair.
Tapi saya juga tidak setuju kalau informasi yang salah kemudian kita kembangkan.
Yang kedua, tentang perusahaan Meta.
Ini Prof. Darmadi, yang mulia guru saya ini juga.
Prof, saya mau sampaikan. PT Meta itu adalah betul pemiliknya PT Bersama Papua Unggul.
Di dalam klarifikasi saya dengan Tempo saya katakan bahwa sebelum saya jadi menteri,